Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian mengerahkan 20.000 personel jelang aksi massa yang akan dilakukan besok.
Kapolri juga menghimbau agar massa tidak melakukan aksi long march dan hanya melakukan kegiatan ibadah di dalam area Masjid Istiqlal.
Yang pertama adalah tidak boleh melaksanakan kegiatan keluar jalan kaki, apa yang mereka sebut dengan long march.
Karena ini mengganggu ketertiban publik, melanggar Undang-Undang Nomor 998 Pasal 6.
Dan kalau seandainya itu dilaksanakan, maka Polri didukung oleh TNI akan dengan tegas melakukan tindakan sesuai pasal 15.
Yaitu dapat membubarkan.
Kalau dalam pembubaran tersebut dengan cara lisan.
Terjadi perlawanan, maka dapat diterapkan dengan undang-undang lain.
KUHP mulai pasal 212 sampai 218 KUHP, yaitu melawan perintah petugas.
Untuk itu saya minta tegas dan sesuai dengan kesepakatan panitia yang ada.
Tidak ada kegiatan long march, jalan kaki, yang adalah kegiatan ibadah.
Sebelumnya Menko Polhukam Wiranto melakukan pertemuan dengan pemimpin FPI Rizieq Shihab dan Ketua GNPF MUI.
Baktiar Nasir serta para ulama lainnya di Kuningan, Jakarta Selatan, Kamis petang.
Pertemuan tersebut untuk memastikan bahwa aksi 112 akan tetap dilaksanakan dan pelaksanaannya dipindah ke Masjid Istiqlal.
Gambir, Jakarta Pusat.
Wiranto menegaskan akan menindak tegas dan tidak mentolerir aksi yang melanggar hukum.
Untuk mengantisipasi hal yang tidak diinginkan, Polda Metro Jaya dan Kodam Jaya sudah menyiapkan pasukan.
Untuk menjaga pengamanan dalam aksi 112 yang digelar pada Sabtu besok.
Sementara itu, puluhan anggota dari berbagai ormas Islam di Mojokerto, Jawa Timur Jumat pagi berangkat ke Jakarta.
Untuk mengikuti aksi 112 melalui Stasiun Mojokerto.
Namun keberangkatan peserta aksi 112 ini tertunda akibat tiket kereta api di Stasiun Mojokerto jurusan Jakarta telah habis terjual.
Mereka terpaksa memindahkan keberangkatannya melalui Stasiun Gubeng, Surabaya.
Menurut salah satu peserta aksi 112, keberangkatan mereka ke Jakarta merupakan inisiatif mereka sendiri dan menggunakan biaya pribadi.
Selain dari Stasiun Mojokerto, peserta aksi 112 yang berasal dari Mojokerto juga akan berangkat ke Jakarta.
Menggunakan armada bus melalui sejumlah titik kumpul seperti terminal dan Stadion Gajah Mada Mojokerto.
Berangkat ke Jakarta.
Iya Pak, ini kan panggilan dakwah. Jadi ini bagian dari penguatan.
Menteri Agama Lukman Hakim mengimbau dalam aksi 112 ini tidak ada pengerahan massa serta long march.
Menteri Agama memberikan imbauan usai memberikan orasi budaya dan agama di hadapan pejabat daerah.
Serta akademisi yang digelar di IAIN Purwokerto, Jawa Tengah.
Menteri Agama meminta agar aksi 112.
Cukup dilakukan dengan berdoa dan berzikir di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Menteri Agama khawatir jika aksi 112 diisi dengan pengerahan massa serta long march akan mengganggu ketertiban umum.
Menteri Agama juga meminta agar massa dari daerah untuk tidak datang ke Jakarta mengikuti aksi 112.
Pasalnya waktu pelaksanaannya berbarengan dengan kampanye terakhir di DKI Jakarta.
Keputusan bahwa tidak akan ada long march karena long march itu memang rawan.
Disusupi banyak kepentingan.
Jadi itu ditiadakan, lalu kemudian yang saya dengar mereka akan berkumpul di Masjid Istiqlal.
Untuk hanya melakukan zikir, pembacaan doa-doa saja.
Tapi tidak melakukan orasi-orasi.